Trader Net 89 Reza Paten ditetapkan sebagai tersangka kasus penipuan, penggelapan, serta pencucian uang robot trading Net 89.
Pusat Pelaporan dan Analisis Transaksi Keuangan juga telah memblokir rekening bank Reza Paten.
Dikutip dari detik.com, penetapan tersangka Reza Syahrani alias Reza Paten diungkapkan oleh Direktur Tindak Pidana Ekonomi Khusus Bareskrim Polri.
Brigjen Polisi Wisnu pada Sabtu 5 November 2022.
Wisnu mengatakan penyidik sudah memiliki cukup alat bukti untuk menetapkan Reza Paten sebagai tersangka.
Reza dijerat pasal berlapis mulai dari penipuan hingga pencucian uang.
Kasus robot trading Net 89 menyeret public figure.
Lima nama public figure ini yakni Atta Halilintar, Taqy Malik, Kevin Aprilio, Mario Teguh, dan Adri Prakasa.
Yang dilaporkan ke Barreskrim.
Polri karena diduga terlibat dalam kasus dugaan penipuan serta penggelapan berkedok robot trading Net 89.
Sedikitnya 230 orang menjadi korban dalam dugaan tindak pidana ini dengan total kerugian mencapai 28 miliar rupiah.
Lelang ya bang, bukti lelang. Lelang semua.
Bikin dengan.
Laporannya sudah diterima? Belum.
Kasus robot trading kembali menjerat pesohor.
Polisi menetapkan tersangka dalam kasus trading net 89 Reza Paten yang dijerat dengan pasal berlapis mulai dari penipuan hingga pencucian uang.
Untuk mengetahui bagaimana kelanjutan penyidikannya sudah terhubung melalui sambungan telepon, yaitu Kombes Polisi Chandra Sukma Kumara.
Selamat malam, Pak Kombes.
Ya, selamat malam, Mas.
Baik, ini kemudian Reza Paten sudah ditetapkan sebagai tersangka, disebutkan dengan
Pasal berlapis begitu Pak.
Apa kemudian bukti kuat yang sudah dikantongi Barreskrim Polri begitu, Pak?
Ya, kita kan dalam hal menetapkan tersangka tentunya harus ada minimal dua alat bukti. Ya.
Kemudian kita sudah melakukan pendalaman.
Kita sudah mendapatkan tiga alat bukti.
Yakni keterangan saksi, kemudian alat bukti surat, kemudian alat bukti daripada ahli.
Artinya dari paling tidak dua alat bukti kemudian Reza Paten sudah akhirnya bisa dikategorikan sebagai tersangka begitu.
Kapan rencana kemudian Barreskrim akan memanggil Reza, Pak, untuk sebagai status terbarunya sebagai tersangka ini?
Untuk sebagai tersangka.
Saudara R ini sudah kita lakukan pemeriksaan kurang lebih 2 minggu yang lalu.
Yang bersangkutan sudah dua kali kita lakukan pemeriksaan.
Ini pemeriksaan awal, kemudian pemeriksaan lanjutan.
Kemudian dari yang bersangkutan juga kita sudah melakukan beberapa penyitaan.
Barang bukti dari yang bersangkutan.
Jadi sudah lakukan pemeriksaan.
Sedang dalam pemeriksaan begitu ya?
Artinya apakah kemudian tersangka Reza ini dalam penahanan?
Atau kemudian hanya datang ketika diperiksa saja begitu?
Penahanan belum kita lakukan.
Karena kita sudah menetapkan 8 tersangka. Ya.
Kemudian dari 8 tersangka sudah ada 6 tersangka yang sudah terperiksa.
Ada dua tersangka yang belum berhasil terperiksa.
Karena berada di luar negeri.
Yakni saudara AA dan saudara LSHS.
Nah, ini sudah kita kerjasama dengan pihak Divisi Hubungan Internasional.
Kemudian P2P juga.
Kemudian dengan Interpol juga.
Kita akan menangkap kedua orang yang bersangkutan ini.
Mohon konfirmasi, Pak.
Apakah kemudian dua orang tadi yang salah satunya adalah inisial R adalah Reza Paten yang dimaksudkan?
Berarti memang sedang dalam koordinasi dengan Interpol pula begitu ya?
Kemudian Barreskrim Polri. Yang di luar negeri itu.
Saudara AA dengan
RSHS.
Dan sudah kita lakukan pemeriksaan. Baik, baik.
Pak, ini kemudian yang menarik juga kemudian ada nama sejumlah public figure.
Paling tidak tadi di paket berita kita menyebutkan ada 5 paling tidak yang dikaitkan begitu.
Apakah ada rencana berikutnya pemanggilan dari sejumlah public figure untuk mendengarkan kesaksian atau menggali informasi lebih dalam gitu, Pak Chandra?
Yang dimaksud public figure siapa itu ya?
Kami tadi mendapatkan informasi seperti Atta Halilintar, Kevin Aprilio, begitu Pak?
Untuk saudara Atta maupun saudara Kevin sudah kita minta keterangan minggu yang lalu.
Hari Kamis, hari Jumat.
Yang bersangkutan langsung datang karena sudah ramai disebutkan di media.
Yang bersangkutan langsung mendatangi kami dengan inisiatif sendiri.
Lalu klarifikasi dan sudah kita minta keterangannya.
Artinya penetapan 8 tersangka sebelumnya ini termasuk dari informasi-informasi yang juga
Terima dari sejumlah public figure tadi begitu ya, Pak Chandra?
Kita awalnya menetapkan dulu tersangka 8 orang ini.
Dan kemudian ada public figure yang disebutkan tadi.
Melakukan pemeriksaan terhadap public figure yang sempat ramai di media itu ya.
Pak Chandra, artinya ketika sudah ada tambahan begitu informasi ya dari public figure dan sejumlah mungkin saksi lainnya.
Ada potensi misalkan pengembangan ada tersangka baru, mengingat ini cukup banyak sekali korbannya, Pak?
Untuk tersangka baru memungkinkan saja, Mas.
Dalam artian memang ini masih terus kita kembangkan, kita dalami.
Jadi tidak menutup kemungkinan ada tambahan tersangka lain selain yang 8 orang ini.
Sangat memungkinkan begitu ya.
Terima kasih atas waktu dan penjelasan serta informasi Anda.
Pak Kombes Polisi Chandra Sukma Kumara selaku Kapsu.
Subdit 2 Ditipideksus dari Barreskrim Polri telah bergabung bersama kami.
Salam sehat, Pak Chandra.